Truk derek yang mengangkut sebuah minibus ini.
Diamankan petugas penyekatan di eksit tol Ngawi pada Kamis siang.
Merasa curiga, petugas menghentikan truk tersebut.
Dan menggiringnya ke pos patroli jalan raya.
Setelah diperiksa, ternyata minibus yang diangkut truk derek itu.
Mengangkut satu keluarga yang hendak mudik.
Enam orang tersebut berasal dari Cikarang, Bekasi, Jawa Barat.
Dan hendak mudik ke Pulau Madura, Jawa Timur.

Tadi, Bu? 700. 700.
Kali berapa orang tadi?
Orang ya, Bu.
Itu rencana tujuan mau ke mana, Bu?
Ke Madura, Pak.
Dari Jakarta, Cikarang itu.
Mungkin lebih selektif dalam pemeriksaan dan juga dalam penyekatan.
Checkpoint khususnya kepada seluruh pemudik dan juga kendaraan.
Dengan beberapa modus baru ini menjadi bahan pembelajaran kami.
Di mana masyarakat sudah semakin pintar melihat peluang.
Dan waktu-waktu yang tepat.
Selain dilakukan pemeriksaan,
Para pemudik itu menjalani tes kesehatan oleh tim medis.
Hingga kini, petugas masih berkoordinasi dengan petugas gugus tugas COVID-19.
Di Sumeneb, Madura untuk melakukan penjemputan.
Inam Tohari, Ngawi, Jawa Timur.